Bingung, Pak. Harus cari Bu Andin ke mana lagi, Pak?
Kok perasaanku gak enak ya?
Tiba-tiba aku kepikiran Andin.
Ya Allah, ada apa ini?
Ya Allah, Pa.
Kamu kenapa? Gak ada yang kena kan?
Enggak apa-apa kok. Aku kurang hati-hati aja.
Enggak, ini pasti hanya perasaanku aja.
Al pasti jagain Andin dengan baik.
Tadi kamu marah sama Angga?
Abisnya dia tuh egois banget sih.
Masa diajakin nyelidikin kasus bareng?
Tapi dia malah nggak mau.
Mungkin dia cemburu.
Dia cemburu ngelihat saya sama kamu.
Tadi kita datang ke bengkel dia sama-sama.
Masa sih cemburu?
Jadi saya tahu.
Gimana kalau cowok lagi cemburu?
Dan saya juga tahu.
gimana kalau cowok lagi suka sama cewek
Angga bersikap nyebelin begitu karena dia itu cemburu aku sama Rafael.
Kenapa gak sampai-sampai juga sih si Andin?
Kalau jalanan macet kan harusnya supir bisa lewat jalan alternatif.
Lagian harusnya andin juga ngabarin gue kalau kayak gini.
Kenapa nggak diangkat sih?
Udah sampai mana?
Kenapa dibaca doang gak dibalas?
Kalau suami chat itu dibales.
Kenapa nggak dibales?
Apaan sih, Nin?
Gue bukan radio ya.
Andini Karisma Putri.
Jawab pesan saya.
Kamu sengaja membuat saya marah.
Membuat saya kesel kamu.
Apa Andin ya?
Halo, selamat sore dengan Pak Aldebaran, suaminya Bu Andin.
Iya benar, dengan saya sendiri.
Ini dengan siapa ya?
Saya Utari, Pak.
Dosen dari kampus Pelita Nusa.
Saya dapat nomor Bapak dari Pak Victor.
Ada apa, Bu?
Bu Andin tadi berangkat dari Bandung ke Jakarta.
Jadi mereka cari jalur alternatif.
Barusan supirnya malah balik lagi ke tempat ini, Pak.
Ke tempat seminar kita.
Saya juga kurang paham sebenarnya ada apa.
Saya hanya menyampaikan apa yang.
Bisa tolong kasih HP-nya ke supirnya Andin, Bu?
Saya mau bicara.
Pak Aldebaran mau bicara.
Ada apa sebenarnya ini?
Tolong jelaskan ke saya.
Jadi begini, Pak.
Tadi situasi di jalan.
Itu sangat macet, Pak.
Terus Bu Andin mengejar waktu.
Dan minta buru-buru ingin sampai ke Jakarta, Pak.
Jadi saya mencari jalur alternatif, Pak.
Terus waktu di tengah perjalanan.
Saya meminta izin sama Bu Andin untuk berhenti.
Karena saya mau cari toilet, Pak.
Sekitar 10 menit kemudian.
Saya kembali lagi ke mobil, Pak.
Bu Andin ke mana?
Ibu di mana, Bu?
Saya telepon aja deh.
Gimana caranya saya hubungin Bu Andin?
Kalau HP-nya rusak begini?
Saya benar benar sangat bingung, Pak.
Harus cari Bu Andin ke mana lagi, Pak?
Tenang Al.
tidak tidak tidak
Lo bisa cek posisi Andin.
Aku harus cari Andin.
Papa kok makin kepikiran sama kamu ya, Nak?
Gak biasanya Andin gak ngangkat telepon.
Gue harus cepat sampai di Bandung.
Dan mastiin Andin baik baik aja.
Gue gak mau terjadi apa-apa sama Andin.
Tiap ada telepon masuk.
Saya berharap kamu yang menghubungi saya, Din.